Dan kita beralih ke informasi lainnya, setelah sebulan dihentikan,
Layanan Transjakarta Cibubur ke Cawang kembali beroperasi pada hari ini.
Sejak pertama diuji coba pada 19 Juli 2016.
Antusiasme warga pengguna Transjakarta di jalur Cibubur dan sekitarnya memang terus meningkat.
Selain hemat biaya, kedatangan bus di pintu tol Cibubur dari titik keberangkatan Depok.
Ataupun Cawang dinilai tepat waktu.
Namun pada tanggal 24 Desember 2016, PT Transjakarta menghentikan sementara layanan Transjakarta di Cibubur Junction.
Penghentian operasi ini merupakan imbas protes dari sejumlah sopir angkutan umum K56 rute Uki Cileungsi.
Mereka memprotes kehadiran Transjakarta di Cibubur Junction karena mengurangi pendapatan mereka.
Warga menanggapi beragam pembukaan kembali operasi Transjakarta di rute ini.
Sangat membantu ya.
Biasanya kita kan pakai bus.
Bus besar gitu kan.
Sangat membantu daripada saya pakai mobil sendiri.
Sebelumnya pada saat sebulan tidak beroperasi, Ibu naik apa, Bu?
Saya naik angkot dari rumah.
naik angkot dari rumah ya bu
Nah, kenapa Ibu lebih memilih naik Transjakarta dibandingkan angkot, Bu?
Dari rumah jalan kaki ke sini.
Lebih nyaman ya, Bu ya? Iya.
Ibu kenapa lebih memilih untuk naik angkot K56 dibandingkan naik Transjakarta?
Nggak nyambung lagi.
Nggak nyambung lagi ya, langsung lebih enak ya, Bu ya.
Koresponden CNN Indonesia Mumtazah Chatradiningrat di Cawang, Jakarta Timur.
Taza, selamat siang.
Sejauh ini, apakah pelayanan Transjakarta Cibubur Cawang ini sudah mulai berjalan normal seperti sebelumnya?
Selamat siang, Alfian.
Sudah berjalan dengan baik pada pukul 5 pagi hari tadi.
Namun jika dibandingkan dengan sebelum dihentikan yang di mana ada 7 hingga 8 buah.
Bus yang dioperasikan dari Cawang hingga ke Cibubur dan juga sebaliknya.
Namun pada hari ini hanya ada 4 bus saja yang dioperasikan.
Ini juga hasil dari negosiasi yang dilakukan antara pihak Transjakarta.
Dinas Perhubungan DKI Jakarta dan juga pihak pengusaha ataupun paguyuban dari angkutan umum K56.
Yang kemudian memutuskan untuk memotong setengah dari armada bus Transjakarta.
Yang dioperasikan antara Cawang hingga ke Cibubur.
Dan tadi juga sebenarnya sempat ada informasi akan ada penambahan
Bus yang akan dibawa dari Kampung Rambutan untuk trayek ini.
Namun begitu, mengingat adanya wanti-wanti dari pihak angkutan K56 yang juga sudah standby di kawasan Cibubur.
Begitu mereka menyatakan bahwa dengan demikian hanya ada 4 bus saja yang akan dioperasikan.
Ikut dengan perjanjian yang telah dimiliki di antara ketiganya.
Dan memang kalau dilihat dari efektif atau tidaknya sejauh ini memang cukup efektif.
dimana dengan empat armada saja jeda antara cibubur hingga ke cawang

dan memang kalau dilihat dari efektif atau tidaknya sejauh ini memang cukup efektif
Hanya dapat ditempuh antara waktu 16 hingga 27 menit.
Begitu dan juga sebaliknya.
Dan penumpang pun juga tidak menunggu waktu yang lama.
Begitu hanya antara 15 hingga 30 menit untuk satu bus.
Melihat juga dengan jumlah bus yang juga sangat sedikit seperti ini.
Ya, Mumtazah, setelah ditutup ini selama sebulan, sejauh ini bagaimana tanggapan pengguna?
Ketika akhirnya layanan Transjakarta ini kembali dibuka.
Apakah warga banyak yang tidak tahu bahwa sebenarnya per hari ini layanan Transjakarta tersebut sudah kembali
Iya, memang banyak yang kurang tahu.
Namun terutamanya bagi mereka yang memang menunggu di kawasan Cibubur Junction.
Tempat di mana baik untuk penumpang Transjakarta.
Begitu biasanya menunggu dan juga bus Transjakarta biasanya mengambil penumpang pertama.
Begitu dari bus Transjakarta.
Namun juga untuk angkutan K56 juga sebenarnya berhenti di sana.
Begitu. Jadi sebelumnya bagi mereka yang seharusnya mungkin tadinya niat untuk menaiki
Lihat adanya halte pengumpan yang sudah aktif kembali.
Kemudian mereka bertanya begitu dan mendapatkan informasi bahwa sebenarnya Cawang Cibubur juga sudah mulai aktif kembali.
Kemudian mereka beralih, Alfian, dari tadinya mau menggunakan angkutan umum K5.
Kemudian mereka beralih menggunakan Transjakarta.
Begitu. Saya juga sempat berbincang dengan beberapa di antaranya.
Sempat tadi Anda lihat Alfian juga.
Bahwa memang mereka lebih memilih untuk menaiki Transjakarta.
Karena tiga alasan, yaitu lebih mudah, nyaman, dan juga aman jika dibandingkan dengan K5.
K56 ini juga angkutan yang memang semuanya sebenarnya bisa duduk ya Alfian.
Namun begitu karena pada jam-jam sibuk terutamanya untuk pergi ke arah Jakarta pada pagi hari dan juga pulang pada sore hari.
Begitu jam pulang kerja.
Angkutan ini kemudian dapat dipadati oleh kurang lebih 18 hingga 24 orang.
Sehingga memang untuk duduk pun juga tidak nyaman dan juga tidak ada pendingin udara.
Jika dibandingkan dengan Transjakarta yang memang tepat waktu, ada juga pendingin udaranya dan juga harganya lebih murah.
Memang tidak ada persaingan yang cukup sehat ya.
Kalau kita lihat memang dengan Transjakarta Rp3.500 disubsidi oleh pemerintah kota DKI Jakarta.
Dan juga untuk trayek K56 ini, begitu angkutan K56 ini dengan harga Rp8.000 antara Cawang hingga ke Cibubur dan juga sebaliknya.
Sehingga memang lebih banyak para pengguna untuk menaiki Transjakarta jika dibandingkan mereka untuk memilih menaiki angkutan K56, Alfian.
Ya, Mumtazah, seperti kita ketahui kan memang layanan.
Sejauh ini seperti apa, Mumtazah?
Ya, benar sekali, Alfian.
Tadi saya sempat berbincang dengan Martina Lubis selaku salah satu pengusaha pemilik mobil yang kemudian digunakan sebagai angkutan K5.
Yang menyatakan bahwa sebelumnya misalnya pengemudi mereka bisa bolak-balik Cawang.
Sebelumnya mereka harus menyetor dari pengemudi kepada pemilik kurang lebih Rp280.000 hingga Rp300.000 per orang ataupun per pengemudi.
Namun saat ini sudah diturunkan hingga Rp150.000, sehingga memang memberikan adanya omset yang cukup menurun bagi para pengemudi ini.
Dan mereka memang cukup kecewa dengan adanya keputusan dari pihak Transjakarta.
Yang kemudian membuka trayek baru antara Cawang hingga ke Cibubur ini dengan alasan yang cukup saya nyatakan rasional.
Yang pertama, karena mereka merasa bahwa mereka ini adalah perintis untuk kawasan Cawang hingga Cileungsi terutamanya.
Sehingga mereka merasa bahwa adanya penyerobotan dari pengusaha lain untuk trayek ini, itu yang pertama.
Yang kedua, mereka ini 90 armada dari yang beroperasi di bawah nomor K56 ini sebenarnya dimiliki.
ada beberapa pengusaha yang berbeda beda
Ada beberapa pengusaha yang masih melakukan leasing sehingga masih berhutang begitu, Alfian.
Dan mereka masih harus membayar hutang mobil yang masih belum secara penuh terbayarkan.
Sehingga mereka masih memerlukan trayek ini untuk memenuhi pembayaran hutang mobil.
Dan juga ada 90 armada, itu berarti 180 supir ataupun pengemudi yang bergantung kehidupan keluarganya dari trayek K56 Cawang hingga Cileungsi ini, Alfian.
Sehingga ini memang menjadi permasalahan yang kemudian digarisbawahi oleh para pengemudi dan juga pemilik dari angkutan K56 ini yang menjadi permasalahan kenapa ada bentrok antara Transjakarta yang Cawang Cibubur ini.
Dan juga para pengemudi dan juga pengusaha K56 ini, Alfian.
Baik, terima kasih.
Mumtazah Chatradiningrat dari Cawang, Jakarta Timur.